Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di Singapura.
Rifana, selamat sore. Bagaimana perkembangan kondisi Ani Yudhoyono?
Sore ini, Rifana, apakah kemudian ada penanganan medis khusus yang kini diterapkan oleh tim dokter di sana?
Ya, selamat sore Ferdi, memasuki hari ke-13 mantan Ibu Negara Republik Indonesia Kristiani Herawati.
Atau yang akrab disapa Ani Yudhoyono ini dirawat di National University Hospital of Singapore.
Dan memang tadi kami sempat berbincang langsung dengan putra sulung dari keluarga Yudhoyono.
Yakni Agus Harimurti Yudhoyono, bahwa saat ini memang kondisi Ibu Ani masih stabil.
Ada beberapa treatment ataupun perawatan khusus yang diberikan oleh tim dokter dari National University Hospital of Singapore.
Ada dua jenis sebetulnya. Yang pertama adalah obat-obatan ataupun Ibu Ani harus meminum obat-obatan untuk membunuh sel-sel kankernya.
Dan yang kedua ada injeksi.
Nah, injeksi itu menyebabkan beberapa komplikasi, namun menurut Agus Harimurti Yudhoyono
Semangat Ibu Ani Yudhoyono ini untuk melawan penyakit kanker darah yang dideritanya ini.
Membuat keluarga kemudian menjadi tegar dan juga bersatu padu untuk tetap mendukung proses penyembuhan dari Ibu Ani Yudhoyono.
Nah, setelah treatment pertama atau meminum obat-obatan pembunuh sel kanker dan juga injeksi ini selesai dilakukan.
Dalam masa yang sudah ditentukan oleh tim dokter di Singapura ini.
Kemudian dari pihak keluarga dan juga tim dokter masih menunggu.
Hasil dari siapa sebetulnya yang bisa memberikan donor tulang belakang kepada Ibu Ani.
Nah, dari hasil tersebut kalau memang ada donor yang cocok, kemudian cangkok tulang belakang itu akan dilakukan.
Nah, itu kapan tepatnya masih menunggu rekomendasi ataupun hasil pemeriksaan donor tulang belakang dari tim dokter di Singapura, Ferdi.
Rifana, di visual yang tadi berjalan kita lihat juga ada Perdana Menteri Singapura dan Wakil Perdana Menteri Singapura juga datang untuk menjenguk di sana.
Selain dua orang tokoh tadi itu juga ada tokoh-tokoh lain yang akan datang atau sudah menjenguk Ani Yudhoyono selama dirawat di sana?
Ya, betul sekali, Ferdi, di hari ke-13 ini masih banyak tokoh-tokoh politik baik di mancanegara dan juga di dalam negeri yang menengok Ibu Ani Yudhoyono.
Pagi tadi kami melihat kehadiran dari mantan gubernur.
Sumatera Selatan yakni Alex Noerdin dan juga Wali Kota Bogor Bima Arya, ada mantan Menpora yang juga Wakil Ketua Umum Partai Demokrat yakni Roy Suryo.
Tadi sekitar pukul 11.45 waktu Singapura, Perdana Menteri Long beserta dengan istrinya dan juga Wakil Perdana Menteri menengok Ibu Ani Yudhoyono, disambut langsung oleh Susilo Bambang Yudhoyono beserta dengan kedua putranya AHY dan juga EBY ataupun Ibas.
Ini pertemuan terjadi sekitar 30 menit. Tadi Perdana Menteri Singapura sempat melambaikan tangan ke Ibu Ani Yudhoyono.
Dan dibalas lambaian tangannya oleh Ibu Ani. Perdana Menteri Singapura dan juga SBY ini merupakan kawan lama, sehingga tadi menurut Dino Patti Djalal yang turut serta dalam pertemuan ataupun melihat kunjungan dari Perdana Menteri Singapura kepada Ibu Ani ini, Pak SBY sangat tersentuh sekali dengan perhatian dan juga kehadiran dari Perdana Menteri Singapura beserta dengan Wakil Perdana Menteri Singapura.
Nah, sekitar beberapa saat yang lalu pada pukul 15.
Waktu 15 waktu Singapura, 15.15 waktu Singapura maksud saya, ini Mensesneg Pratikno tiba juga di National University Hospital of Singapore.
Tadi sekitar 30 menit Mensesneg Pratikno juga menengok Ibu Ani Yudhoyono, dan setelah menengok tadi Mensesneg mengatakan bahwa karena sampai saat ini masih dicari jadwal dari Presiden Jokowi untuk bisa menengok Ibu Ani.
Maka Presiden Jokowi memerintahkan agar.
Pratikno ini hadir dan juga menengok Ibu Ani di Singapura. Dan tadi Mensesneg mengatakan bahwa pemerintah Republik Indonesia memberikan dukungan dan juga siap membantu segala kebutuhan dari keluarga Yudhoyono dalam proses penyembuhan Ibu Ani Yudhoyono.
Dan rencananya menurut Menristek Pratikno bahwa Presiden Jokowi akan bertemu ataupun menengok Ibu Ani ini setelah debat capres kedua yang akan berlangsung pada Minggu 17 Februari besok.
Rifana, seperti apa sebenarnya akses untuk bisa masuk?
Masuk ke kawasan rumah sakit ini dan apakah ada aturan-aturan khusus dan wilayah atau zona-zona khusus bagi tokoh-tokoh atau media untuk datang meliput di sana atau bagaimana sebenarnya kondisinya?
Ya Ferdi, sebetulnya untuk proses pengamanan di National University Hospital of Singapore ini tidak terlalu ketat jika dibandingkan dengan
Rumah sakit-rumah sakit lainnya, semua orang memang bebas masuk dan keluar ke area lobi Kenrich Wing dari National University Hospital, tempat di mana Ibu Ani Yudhoyono ini menjalani perawatan selama 13 hari.
Namun untuk tamu-tamu VVIP seperti kemarin calon presiden nomor urut 2 yakni Prabowo Subianto ini lewat langsung di depan lobi Kenrich Wing.
Namun untuk Perdana Menteri Singapura sayangnya ia memasuki wilayah basement dari gedung ini atau Kent Ridge Wing, sehingga
Wartawan tidak diperbolehkan untuk memasuki area tersebut pada saat Perdana Menteri Singapura ini hadir.
Namun untuk tamu-tamu lainnya mereka bebas masuk dan keluar melalui lobi utama sehingga wartawan juga bisa melihat kehadiran dan juga kepulangan mereka setelah menengok Ibu Ani Yudhoyono.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi dari Singapura.